Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan menangkap artis Dwi Sasono dalam kasus penyalahgunaan narkoba.
Dwi Sasono ditangkap pada 26 Mei lalu di kediamannya di Pondok Labu, Cilandak, Jakarta Selatan dengan barang bukti ganja sekitar 16 gram.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus, Dwi Sasono rutin mengkonsumsi ganja dalam sebulan terakhir.
Alasan Dwi Sasono mengkonsumsi narkoba karena kerap susah tidur pada malam hari.
Polisi masih memburu pemasok ganja kepada Dwi Sasono berinisial C yang identitasnya sudah diketahui.
Akibat perbuatannya, Dwi Sasono dikenakan pasal 114 subsidiar 111 ayat 1 Undang-Undang Narkotika dengan ancaman 10 tahun penjara. Ya.
Ini adalah awalnya berdasarkan adanya laporan.
Laporan masyarakat kemudian dilakukan penyelidikan.
Penyelidikan bahwa ada seseorang yang sekarang menjadi DPO.
Kita masih lakukan pengejaran, inisialnya adalah C, yang sering mengedarkan narkoba jenis ganja.
Saya memang betul saya memakai.
Saya memang ketergantungan.
Saya bukan orang jahat.
Saya bukan pengedar.
Saya bukan penipu.
Saya bukan kriminal.
Saya ingin sembuh.